Artinya Pak Prabowo yang saya tahu pribadi karena saya kenal Pak Prabowo pribadi ya, itu beliau orangnya komit ya.
Apa pun yang beliau sampaikan itu beliau komit. Jadi saya kira ada pembicaraan hal-hal seperti begitu juga.
Di antara pimpinan partai atau Pak Airlangga.
Kan gestur itu menjadi penting kalau yang sunrise itu sudah sur gitu dengan Pak Airlangga.
Artinya aman lah, tidak akan ada cerita Munas sebelum Desember.
Tapi yang situasi harus dijaga adalah jangan sampai yang mau sunset ini masih ada waktu kan.
Sampai dengan Oktober melakukan sesuatu dan resourcesnya masih ada.
Ya kita lihat aja, ini kan baru ditetapkan 1-2 hari ini kan.
Kita lihat seperti apa lagi nih 2-3 bulan.
Pak Airlangga jadi ketua tim transisi itu gimana? Pernah dibahas nggak?
Tim transisi karena ini kan keberlanjutan.
Di luar tadi cerita, saya dekat secara pribadi dengan Pak Prabowo.
Ya, saya kan 2019 saya pendukung Pak Prabowo.
Enggak, Golkarnya ke Pak Jokowi Maruf.
Ini bukan hanya itu, jadi penting artinya dalam konteks penyusunan kabinet.